Benson, seperti kebanyakan anak laki-laki seusianya.
Dia tinggal bersama ibu dan ayahnya.
Pergi ke sekolah.
Dan mengerjakan PR.
Tapi tidak seperti kebanyakan anak laki-laki.
Dia juga pahlawan super dan penyelamat kota.
Beberapa waktu lalu.
Dia memiliki setelan super.
Yang memberikan kekuatan kepada pemakainya.
Tapi pahlawan tidak mudah mendapatkannya.
Dia harus mengakali penjahat super.
Yang mencuri setelannya.
Dan kemudian kota itu diserang pasukan alien.
Yang dipimpin pemimpin jahat mereka, Tyrus.
Benson bangkit menghadapi tantangan.
Dan menyelamatkan kotanya.
Dia menjadi terkenal.
Iya, aku mungkin seorang pahlawan super.
Tapi aku masih mendapatkan masalah.
Jika aku tidak mengumpulkan PR ku tepat waktu.
Sudah aman sejak kau mengalahkan alien, kan?
Tapi bahkan jika tidak ada kejahatan untuk dilawan.
Aku berusaha untuk menjadikan kota ini tempat yang lebih baik.
Maukah kau mengambilnya dan memasukkannya ke tempat sampah?
Sampah berbahaya bagi hewan.
Yang tinggal di sini.
Dan membuat kota menjadi kurang indah.
Aku akan mencoba memasukkan sampah ke tempat sampah lain kali.
Seluruh kota telah mendengar usahanya.
Untuk mengurangi sampah dan polusi.
Seorang pria merasa tertarik.
Jika kita semua bekerja sama.
Kita bisa membuat dunia menjadi tempat yang lebih baik.
Orang yang selama ini.
Seorang penemu teknologi dan orang terkaya di Sconeville City.
Dia sedang mengerjakan proyek besar baru.
Yang berpotensi mengubah dunia.
Bisa kau cari tahu di mana Super Ben tinggal?
Aku pikir anak ini bisa membantuku dalam proyek cleanup.
Aku akan membahasnya segera.
Benson melakukan yang terbaik untuk menyelesaikan pekerjaannya.
Sedikit yang dia tahu.
Takdir akan datang memanggil lagi.
Izinkan aku memperkenalkan diri.
Ya ampun.
Aku tahu siapa kau.
Senang sekali bisa bertemu denganmu.
Aku ingin berbicara dengan Super Ben.
Apakah ini rumahnya?
Benson, kau ada tamu.
Untukmu.
Benson tidak menyangka akan melihat miliarder terkenal Jerry Bentley di ruang tamunya.
Atau haruskah aku memanggilmu Super Ben?
Hahaha, Benson tidak apa-apa.
Apa yang bisa kulakukan untukmu, Tuan?
Jerry menjelaskan bahwa dia memiliki proyek baru yang sedang dia kerjakan.
Itu adalah inisiatif baru untuk membantu membersihkan kota Sconeville dari sampah dan polusi.
Dia butuh bantuan Super Ben untuk mempromosikannya ke kota.
Kedengarannya fantastis.
Aku ingin sekali membantu.
Bagaimana kalau kutunjukkan?
Jerry membawa Benson ke markasnya.
Itu bangunan futuristik yang besar dengan banyak ilmuwan dan penemuan purwarupa.
ini memang perangkapan yang besar

Ini adalah Project Cleanup.
Di belakang pintu ada gudang yang penuh dengan robot dengan berbagai bentuk dan ukuran.
Armada robot ini ditenagai oleh AI dengan satu misi.
Untuk menjaga Sconeville City bebas dari sampah dan polusi.
Aku butuh kau untuk membantuku meyakinkan wali kota dan orang-orang di kota untuk mengizinkan robot membantu.
Aku mungkin akhirnya bisa menyelesaikan beberapa PR.
Aku pikir itu ide fantastis, Tuan. Aku senang bisa membantu.
Jadi, dengan bantuan Benson, Jerry Bentley memperkenalkan Sconeville City ke armada robot ramah lingkungannya.
Beberapa mengambil sampah.
Yang lain membersihkan air di danau.
Menyedot udara kotor dan membuang semua partikel pencemar.
Dan ada yang mendaur ulang sampah lama menjadi objek baru.
Kota dan wali kota menyukai penemuan baru Jerry Bentley dan mengizinkan mereka untuk tinggal.
Benson akhirnya punya waktu untuk fokus pada PR-nya.
Sayangnya, itu tidak bertahan.
Laporan membanjiri bot ramah lingkungan Jerry Bentley yang menciptakan malapetaka.
Kami pergi langsung ke pusat kota Sconeville.
Ya, itu benar, Karen.
Menangkap siapa saja yang membuang sampah sembarangan dan menguncinya di kandang plastik daur ulang.
Belum ada komentar dari Jerry Bentley atau Super Ben.
Oh tidak, harus kulakukan sesuatu.
Robot-robot menyadari bukan sampah atau polusi yang membuat kota itu kotor, tetapi manusia.
Dengan mengunci mereka, robot-robot dapat mencapai tujuannya untuk menjaga kebersihan kota.
PR harus menunggu.
Benson mengenakan setelannya dan terbang ke pusat kota.
Tempat robot-robot itu mengambil alih.
Sekarang sepertinya robot telah memutuskan untuk mulai mengunci manusia mana pun.
Tidak ada yang salah.
Benson harus berpikir cepat.
Ah, mereka banyak sekali.
Tapi robot dibuat dengan laser.
Itu tidak berpengaruh sama sekali.
Oh, itu tidak akan berhasil.
Juga tidak berhasil.
Robot membersihkan semua slime dan melanjutkan.
Oke, bagaimana dengan setelan super?
Tapi yang rusak segera diperbaiki oleh robot yang lain.
Oh tidak, ini tidak berhasil.
Superman, selamatkan kami!
Tapi membebaskan warga sipil tidak berhasil.
Lebih banyak robot berdatangan ke kota, jadi mereka langsung ditangkap.
Aku butuh bantuan.
Mungkin Jerry Bentley tahu yang harus dilakukan.
Jadi Super Ben terbang secepat mungkin ke kantor pusat Jerry.
Saat dia terbang, dia melihat semakin banyak robot memenuhi jalanan.
Mereka semua datang dari arah kompleks Bentley.
Hahaha, ya.
Ayo, ambil alih kota. Segera semua akan bersih tanpa manusia.
segera semua akan bersih tanpa manusia
Tidak, sepertinya ini adalah rencana Jerry selama ini.
Dan aku telah membantunya.
Super Ben terbang untuk menghadapi Jerry.
Jika dia ingin menyelamatkan kota, dia harus menghentikan Jerry Bentley.
Jerry, hentikan ini. Ini bukan membersihkan kota.
Ini mengambil alih.
Ah, Super Ben sangat naif.
Mengambil alih adalah satu-satunya cara untuk membersihkan.

Manusia adalah makhluk yang tidak berpikir.
Mereka mengotori dan tanpa memikirkan akibatnya.
Sekarang mereka akan mengerti.
Manusia adalah masalah.
Maafkan aku, Tuan Bentley, aku tidak bisa membiarkan ini.
Setelan super, sinar beku.
Setelan super itu menembakkan ledakan es yang membekukan kaki Jerry Bentley ke tanah.
Ah, robot, selamatkan aku.
Robot melihat Bentley menempel di tanah.
Tapi mereka meninggalkannya tepat di tempatnya.
Sepertinya robotmu bahkan tidak ingin menyelamatkanmu, Jerry.
Mereka hanya peduli pada satu hal: kita harus hentikan mereka.
Kau tidak akan bisa sampai ke mainframe AI, keamananku terlalu bagus.
Kini tidak terlihat. Benson bisa masuk ke markas Jerry tanpa terdeteksi oleh sistem keamanan.
Dia mencari mainframe AI di mana-mana. Sangat sulit terbang dan menghindari semua robot.
Dia hampir menyerah saat dia melihat seorang karyawan bersembunyi di bawah mejanya.
Halo, ini aku Super Ben. Kau tidak dapat melihatku karena aku tidak terlihat.
Tapi aku dapat membantumu. Apa kau tahu di mana mainframe AI?
Oh, Super Ben, aku senang kau ada di sini.
Iya, aku tahu di mana itu. Tapi bagaimana kita melewati semua robot ini?
Jangan khawatir, aku punya ide. Setelan super, akhiri mode siluman. Aktifkan penembak sampah.
Nona Mallory, asisten pribadi Jerry, memimpin Benson melewati aula gedung, membuang sampah saat dia pergi untuk mengalihkan perhatian mereka.
Kupikir itu berhasil.
Tak lama, mereka tiba di mainframe AI di tengah kompleks.
Aku pikir jika kita mengubah arah utama, kita bisa menghentikan ini.
Oke, aku akan membuat robot terganggu dengan semua sampah ini. Kau mengubah arahnya. Apa yang harus kita ubah?
Itu harus menjadi sesuatu yang mengakhiri kekacauan ini, tapi tidak menimbulkan masalah lagi. Bisakah kau pikirkan caranya?
Bagaimana dengan kembali ke markas besar Jerry Bentley dan hancurkan diri?
Ide yang bagus.
Tiba-tiba, robot berhenti membersihkan semua sampah dan meledak.
Di seluruh kota, semua robot mulai kembali ke markas besar Jerry Bentley dan melepaskan semua warga kota Scornfield.
Perlahan, petugas polisi berhasil membebaskan semua orang yang pernah dipenjara robot. Dan mereka berhasil menangkap Jerry Bentley.
Robot lainnya kembali ke rumah asalnya dan menghancurkan diri.
Kau ikut dengan kami.
Sekali lagi, Super Ben menyelamatkan kota.
Superman, Superman, apa rencana berikutnya untuk membersihkan kota?
Begini, Jerry Bentley berpikir bahwa manusialah yang membuat jalan-jalan ini tidak bersih. Tapi yang tidak dia sadari bahwa kita bisa berbuat lebih baik. Kita akan memiliki jalanan yang bersih dan kitalah manusia yang membersihkannya. Sekarang permisi, aku punya banyak PR yang harus diselesaikan.
Benar saja, semua pekerjaan pahlawan super telah membuatnya pergi cukup lama.
Benson bekerja keras malam itu. Untuk sementara akan aman.
Tapi dia tahu suatu hari kota Sconeville akan membutuhkannya lagi. Dia berharap dia akan berada di sana ketika dia dibutuhkan.
maksudnya rotasi sahamnya nasib bernama schoenfeld